Sementara itu, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo menyebut kegiatan yang dihadiri oleh pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Yang menimbulkan kerumunan di beberapa lokasi ini berkontribusi dalam menyumbang angka penambahan kasus positif di DKI Jakarta.
Doni menjelaskan walau saat ini angka kasus positif dan angka kesembuhan di tanah air lebih baik dibandingkan rata-rata kasus dunia.
Namun beberapa hari terakhir terjadi kenaikan kasus positif di ibu kota Jakarta.
Untuk wilayah DKI Jakarta per 21 November bertambah sebanyak 1.579 kasus dan per 22 November bertambah sebanyak 1.342 kasus.
Penambahan kasus positif terlacak dari kegiatan kerumunan seperti di Bandara Soekarno-Hatta, Petamburan Slipi, Tebet Timur, dan Megamendung, Jawa Barat terkait acara yang dihadiri Rizieq Shihab.
Sejumlah kasus yang ikut menambah.
Terjadinya kasus selama libur panjang yang lalu adalah kegiatan-kegiatan kerumunan yang terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Terutama di wilayah Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, di wilayah Kelurahan Petamburan, dan juga wilayah Slipi, kemudian juga Tebet Timur serta Megamendung.